Oke, terima kasih semuanya.
Kita berhasil mengeluarkan tanpa harus dioperasi ya.
Inilah suasana saat tim medis Rumah Sakit Persahabatan Jakarta.
Berhasil mengangkat benda asing berupa jarum pentul.
Dari dalam tubuh pasien perempuan berusia 19 tahun asal Depok, Jawa Barat.
Proses tindakan pengangkatan disiapkan selama 2 menit.
Dan 2 jam pemantauan kondisi pasien usai tindakan.
Melalui konferensi pers secara virtual.
Muhammad Fahmi, dokter spesialis paru yang menangani mengatakan,
Pasien tertelan tanpa sengaja jarum pentul pada Selasa sore 5 Juli.
Saat merapikan hijab.
Lalu pasien berinisiatif datang ke puskesmas terdekat.
Namun karena terkendala alat,
Pasien dirujuk ke rumah sakit untuk mendapatkan penanganan lanjutan.
Dengan alat bronkoskop yang kita miliki.
Evaluasi setiap percabangan saluran nafas.
Yang kanan dan yang kiri.
Kita masuk satu persatu, dievaluasi.
Lalu kita bisa lihat bahwa saluran nafasnya itu dalam kondisi cukup baik.
Dan kita dapat melihat satu buah jarum logam.
Berada di bronkus di lobus bawah kiri.
Jadi di paru-paru itu sebelah kiri ada.
Tiga lobusnya atas.

Atas dan di bawah, dan dia berada di bawahnya. Dan kita lakukan ekstraksi atau pengambilan jarum.
Dengan menggunakan alat bronkoskop ini.
Tim medis RS Persahabatan Jakarta menjelaskan,
Setelah berhasil mengangkat jarum pentul dan pemantauan selama 3 jam,
Pasien akhirnya diperbolehkan pulang.
Karena tanpa mengalami kondisi komplikasi usai tindakan ekstraksi atau pengangkatan.
CNN Indonesia.